Tiga BUMN tambang akan berada dalam holding tambang BUMN.
Meski kewenangannya ada di tangan OJK.
Emiten yang masuk dalam holding tambang BUMN memiliki kewajiban tender offer.
Untuk melindungi hak minoritas pemegang saham publik.
Holding tambang BUMN ini terdiri dari PT Timah, PT Aneka Tambang,
PT Bukit Asam, dan PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum selaku lead holding.
Ketiga BUMN tersebut akan mengubah status Persero menjadi non-Persero.
Inalum selaku lead holding harus melakukan tender offer.
Atau menawarkan kepada pemegang saham minoritas pembelian saham kembali di atas harga pasar. Kepada Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Pindahan undangan itu pesero menjadi non pesero itu menghilangkan hak dan sebagian daripada minority.
Buat saya kalau ditanya profesional, menurut saya turnover.
Tapi otoritinya bukan di Tito Sulio atau bursa.
Ada peraturan H.
H1 di mana itu Bapak Pamlah yang mempunyai hak.
Menggali investasi dari non konglomerat pemilik dana besar.
Dan tadi kita lihat datanya luar biasa.
Ribu sekian, berarti dua kali APBN.
Dan sebagian besar investasi dari dalam negeri.
Itulah yang kita inginkan.
Dari dalam negeri.
Berlomba-lomba untuk mendukung pemerintah, bersama-sama pemerintah.
Kementerian BUMN menegaskan pemerintah tetap memegang kendali tiga perusahaan tambang pelat merah.
Yang akan bergabung dengan holding tambang BUMN.
Deputi Bidang Usaha Jasa Keuangan Kementerian BUMN Gatot Trihargo.
Pada cnnindonesia.com, kontrol pemerintah atas PT Aneka Tambang, Bukit Asam, dan Timah tidak akan berubah.
Walaupun tiga perusahaan tambang tersebut tak lagi berstatus persero dan menjadi anak usaha induk holdingnya PT Inalum.
Dengan demikian, posisi tiga perusahaan tambang BUMN itu masih sesuai dengan hak dan kewajibannya kepada pemerintah.
Termasuk di dalamnya meminta izin kepada pemimpin legislatif serta DPR.
Gatot menambahkan nantinya secara legal Menteri BUMN.
BUMN selaku pemegang saham mempunyai voting rate yang sama untuk mengelola finansial dan aksi korporasi ketiga perusahaan tambang tersebut.